Menteri Keuangan belum menunjuk bank yang akan mengelola dana repatriasi.
Setelah tax amnesty mulai berlaku Senin 18 Juli 2016.
Tetapi Menteri Keuangan sudah mengeluarkan persyaratan bagi bank yang berkeinginan.
Untuk turut mengelola dana repatriasi tersebut.
Itu adalah kriteria, jadi belum ada daftar bank yang menjadi persepsi repatriasi.
Kita hanya di PMK itu hanya memberikan aturan apa batasannya.
Batasannya adalah minimal buku 3 yang punya salah satu dari 3 fasilitas lock up.
Yaitu trustee, kemudian custodian, dan rekening dana nasabah.
Jadi artinya bagi bank yang misalnya belum punya fasilitas tersebut.
Masih bisa dengan segera menyiapkan fasilitas tersebut.
Dan bank yang nanti ditunjuk pun harus menerima surat.
Penetapan dari Menteri Keuangan.